Warung dengan omset mulai 15 juta rupiah tiap bulan harus bersiap dipungut pajak oleh pemerintah kota Surabaya.
Tahun ini, Badan Pengelolaan Uang dan Pajak Daerah BPKPD Kota Surabaya akan menjadikan warung-warung yang menjamur di Surabaya sebagai wajib pajak.
Dalam Undang-Undang Nomor 28 Tahun 2009 tentang Pajak Daerah dan Retribusi Daerah, warung masuk kategori restoran.
Tidak main-main, pemerintah kota memperkirakan potensi pajak di sektor ini mencapai 400 miliar rupiah per tahun.
Perlu kami sampaikan dalam Undang-Undang 28 ini saya kutip pasal di salah satu pasal di pasal 1 terkait dengan definisi restoran.
Artinya restoran itu bukan seperti yang kita bayangkan, oh restoran, kalau warung enggak gitu ya.
Tapi di definisi Undang-Undang 28 itu yang dimaksud restoran ini saya kutip adalah fasilitas penyedia makanan dan atau minuman dengan dipungut bayaran.
Yang mencakup juga rumah makan, kafetaria, kantin, warung, bar dan sejenisnya.
Termasuk jasa boga atau catering.
Jadi di Undang-Undang 28 sudah jelas bahwa warung itu juga termasuk.
Obyek pajak gitu ya.
Karena menyasar warung-warung itulah, pemerintah kota membuat aplikasi Surabaya Tax untuk memudahkan pemilik tempat makan yang pembukuannya masih sederhana.
Yusron mengaku heran bila ada pemilik warung yang keberatan membayar pajak.
Dampak paling sederhana adalah harga makanan yang dijual menjadi lebih mahal.
Bagi pemilik warung.
Perubahan ini sedikit berdampak pada penjualan dan operasional mereka.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.